Kita tentunya sangat prihatin dengan semakin maraknya kasus kekerasan.
Namun di tengah keprihatinan ini setidaknya ada secercah harapan karena semakin banyak pula masyarakat yang berani untuk melaporkan kasus kekerasan yang dialaminya.
Namun penegakan hukum belum berjalan dengan maksimal walau sebenarnya sudah ada Undang-Undang TPKS yang menjadi payung hukumnya.
Meski sudah disah diundangkan sejak 9 Mei 2022, itu artinya sudah satu tahun berjalan.
Namun penegakan UU TPKS masih terbilang cukup lemah.
Belum rampungnya peraturan turunan menjadi salah satu dalih belum maksimalnya penerapan UU TPKS ini di lapangan.
Lalu sudah sejauh mana perumusan aturan turunan ini, kita akan berbincang langsung dengan Deputi Bidang Perlindungan Khusus Anak Kementerian P3A Bapak Nahar dan anggota Komisi 8 DPR RI Ibu Diah Pitaloka.
Selamat malam Bapak Nahar dan Ibu Dia.
Pak Nahar, ada 7.
Setelah melalui simplifikasi, setidaknya ini ada 7 aturan, 5 aturan yang diatur oleh Kemen P3A dan juga 2 aturan yang diatur oleh Kemenkumham.
Dari 7 aturan ini, bagaimana perkembangannya? Sudah sejauh apa, Pak, perumusannya?
Iya, saat ini semua peraturan pelaksana yang dimandatkan melalui 10 pasal dalam Undang-Undang 12 tahun 2022.
Dalam proses pembahasan tim panitia antar kementerian lembaga.
Dan sebagian besar dari 7 itu sudah sampai tahap pembahasan selesai.
Hanya ada beberapa catatan yang kita harapkan Pak.
Pada bulan Juni kita harapkan seluruh proses selesai dan sesuai dengan mandat Kepres.
25 dan 26 tahun 2022 tentang program penyusunan PP dan Perpres.
Kita harapkan bisa diproses lebih lanjut melalui tahapan harmonisasi dan review di Kemenhukam dan Setneg.
Bapak, kendalanya sebenarnya apa hingga saat ini belum aturan ini belum benar-benar selesai?
Karena jika saya mengutip pernyataan dari Bu Ratna bahwa
Penyusunan aturan turunan ini penuh dengan dinamika.
Dinamikanya seperti apa, apa saja dan kendalanya apa sebenarnya?
Belum selesai juga dirumuskan.
Penyusunan peraturan perundang undangan tentu ada dasarnya gitu ya.
Ada bahkan undang-undang yang perubahan undang-undang tentang penyusunan perundang-undangan juga ada.
Dan itu jadi acuan.
Di mana acuannya?
Bahwa di 2022 sesungguhnya langkah pemerintah untuk mempercepat itu sudah dilakukan dengan menggunakan mekanisme izin prakarsa.
Nah, izin prakarsa ini kita harapkan bisa lebih cepat gitu ya.
Namun karena harus menyesuaikan dengan beberapa pertimbangan.
Lalu kemudian untuk lebih efisien dan efektif dalam pelaksanaannya.
Karena ini berkaitan antara satu aturan dengan yang lain.
Kemudian dimandatkan untuk diselesaikan selama tahun 2000.
Yaitu dasarnya dengan Kepres 25 dan Kepres 26 tahun 2000.
Budia, tanggapannya Budia dari Panahar, dari pemerintah ini menyatakan sebenarnya langkah untuk percepatan ini sudah dimulai sejak tahun 2022 atau tahun lalu.
Tanggapannya mengenai hal tersebut.
Biasanya pembuatan peraturan tuh jangka waktunya 2 tahun kalau nggak salah sampai 2014 ya Pak Nahar ya.
Dan kalau kita cek prosesnya ini sudah sampai koordinasi antar kementerian.
Nah, berarti ini selangkah lagi karena setelahnya ini akan masuk tahap harmonisasi dan juga review di Setneg.
Berjalan sebagai sebuah peraturan pemerintah ataupun peraturan presiden ya yang termuat juga di dalamnya dalam menjalankan amanah Undang-Undang TPKS nomor 12.
Nah, tapi menurut saya hukum itu sudah bisa dijalankan. Peraturan pemerintah ini sifatnya adalah implementasi mandat dari undang-undang.
Menyangkut tindak pidana kekerasan seksual dalam hal ini TPKS.
Dan juga sebetulnya ada juga undang-undang yang sangat.
Berkaitan itu undang-undang KDRT yang bisa berjalan.
Undang-undang itu sudah bisa berjalan.
Jadi peraturan pemerintah ini sifatnya menjalankan mandat seperti mengatur adanya bagaimana menjalankan restitusi.
Lalu bicara pencegahan, penanganan, pelayanan publiknya.
Lalu juga tentang UPTD ya.
UPTD pemberdayaan perempuan dan perlindungan anak di daerah.
Jadi sifatnya lebih implementasi bagaimana supaya.
Undang-undang ini bisa berjalan baik dalam kerja-kerja pemerintahan.
Termasuk juga pelatihan bagi aparat penegak hukum.
Nah, ini memang penting.
Tapi setelah undang-undang itu diketok.
Pemerintah menerbitkan peraturan yang sifatnya membuat undang-undang ini bisa berjalan baik.
Tapi undang-undang itu sendiri menurut saya sudah bisa berjalan dalam hal ini.
Berarti sebenarnya.
Berarti sebenarnya Bu Diah.
Kendala kurang maksimalnya penerapan Undang-Undang TPKS di lapangan ini?
Bukan serta-merta karena aturan turunan yang belum rampung.
Karena kan ini menjadi salah satu dalih sebenarnya.
Ya, kita paham memang undang-undang ini butuh pemahaman.
Sehingga ada ya masukan dari kerja pemerintah adalah untuk memberikan pelatihan bagi APH.
Menurut saya yang mungkin.
Dominan adalah kultur hukum kita sendiri.
Dan juga pemahaman hukum masyarakat.
Lalu juga yang mungkin harus dicek adalah pelayanan hukum.
Terhadap kasus-kasus tindak pidana kekerasan seksual ataupun KDRT.
Karena ini sangat dilingkupi oleh kultur patriarki yang sangat kuat gitu di dalam masyarakat kita.
Kerja pemerintah memberikan pelatihan dan sosialisasi itu yang harus dicek ya.
Bagaimana Pak Nahar?
Itu harus segera dijalankan.
Harus segera dijalankan. Ini.
Karena undang-undang ini sangat dipengaruhi oleh perspektif.
Gitu. Dan perspektif itu kemudian bisa kita berikan pemahaman di dalam pelatihan.
Walaupun tidak hanya pelatihan.
Tapi bagaimana sinkronisasi paradigma hukum ini terhadap APH di ruang kerja pemerintah.
Pak Nahar, tanggapannya apakah sosialisasi dan juga pelatihan terhadap
Para aparat penegak hukum ini sudah maksimal dilakukan oleh pemerintah? Ya.
Itu aturan dibuat untuk dilaksanakan gitu ya.
Lalu kemudian bagaimana kualitas penegakan hukum.
Tentu banyak aspek juga yang perlu disempurnakan.
Undang-Undang 12 tahun 2022.
Memastikan bahwa proses penegakan hukum dan pemenuhan hak korban itu bisa dioptimalkan.
Karena undang-undang ini tentu juga ada beberapa hal yang dalam bentuk ini terobosan gitu ya.
Contoh misalnya ketika ada keluhan kasus-kasus tindak pidana kekerasan seksual.
Itu susah diungkap gitu ya.
Karena kejadiannya sangat tertutup gitu ya.
Lalu kemudian untuk pembuktiannya juga harus menggunakan cara cara yang profesional dan mendalam gitu ya.
Sehingga di Undang-Undang 12 tahun 2022 tentu ditegaskan bahwa Baik, Pak Nahar. Ya.
Baik, Pak.
Tadi Pak Nahar menyatakan bahwa di dalam undang-undang ini tidak sedikit adanya terobosan.
Itu artinya ada sesuatu yang baru.
Ada sesuatu yang membutuhkan pemahaman yang baru.
Sudah sejauh mana pelatihan dan sosialisasi dilakukan oleh pemerintah seperti yang tadi dikatakan oleh Bu Diah?
Kalau ini harus benar-benar menjadi salah satu fokus pemerintah.
Agar UU TPKS ini bisa berjalan dengan maksimal?
Sudah sejauh mana dilakukan oleh pemerintah?
Sosialisasi ini tentu sejak 9 Mei 2022 di undang-undang ini disahkan, tentu sosialisasinya sudah mulai dilakukan.
Dan 2023 ini tentu pemerintah khususnya Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak membuat strategi sosialisasi yang nanti masif gitu ya.
Bisa dilaksanakan di segala tingkatan masyarakat.
Termasuk di nanti aparat penegak hukum dan tenaga-tenaga layanan yang mendampingi korban.
Karena pendamping korban, undang-undang ini juga mengisyaratkan bahwa banyak pihak yang harus atau punya kewajiban untuk mendampingi korban.
Lalu kemudian yang kedua bahwa korban tindak pidana kekerasan seksual.
Tidak lagi misalnya.
Ini masuk ke level kejahatan serius, tapi sudah masuk ke kejahatan luar biasa. Sama.
Dipersamakan misalnya dengan kejahatan HAM berat, korban jaringan terorisme.
Di mana misalnya restitusi yang diberikan misalnya lalu kemudian tidak dipenuhi karena misalnya pelakunya yang punya kewajiban untuk membayar tidak sanggup membayar.
Atau sanggup membayar hanya setengahnya.
Maka melalui mekanisme yang ini peraturan pelaksananya sedang dibuat, nanti ada kompensasi yang bisa diberikan kepada korban.
Nah, oleh karena itu maka kelengkapannya perlu disiapkan.
Bukan berarti ini harus menunggu gitu ya.
Untuk restitusi saya pikir saksi dan korban sudah ada peraturan perundang-undangan yang terkait dengan perlindungan saksi dan korban yang selama ini dilakukan oleh LPSK.
LPSK dan lembaga lain.
Jadi ini untuk memaksimalkan dari upaya-upaya penanganan dari korban tindak pidana kekerasan seksual.
Baik, sosialisasi dan juga pelatihan sudah dilakukan sejak disahkan tahun lalu.
Bagaimana catatannya, Bu Dia?
Karena kita ketemu banyak juga di lapangan bahwa banyak aparat penegak hukum yang belum terlalu aware dengan undang-undang ini.
Walaupun kalau kita bicara mengenai kepolisian di mana laporan itu dibuat.
Kapolri sendiri sudah mengeluarkan telegram bahwa undang-undang ini sudah bisa diterapkan.
Namun masih banyak juga aparat penegak hukum baik dari kepolisian, kemudian kejaksaan.
Ada juga kehakiman yang belum menerapkan aturan ini.
Kenapa kendalanya? Padahal tadi pemerintah sudah menyatakan sosialisasi sudah dilakukan.
Melakukan perubahan atau transformasi budaya itu memang nggak bisa hitungan seminggu atau 2 bulan atau satu tahun gitu ya.
Ini kan pendekatannya sangat sosiologis, kita tahu gitu, ini tidak mudah.
Tapi ada satu tren baru dari undang-undang ini adalah meningkatnya pelaporan kasus kekerasan seksual ataupun KDRT.
Menurut saya ini ada kita baca dengan lahirnya Undang-Undang TPKS ini.
Kemudian masyarakat tidak lagi tabu melaporkan kasus-kasus kekerasannya karena banyaknya tingkat pelaporan.
Presiden sendiri dalam arahannya sudah memprioritaskan bahwa perlu adanya penurunan tingkat kekerasan seksual terhadap perempuan dan anak.
Ini menjadi prioritas arahan juga bagi kerja Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak.
Dan ini memang butuh waktu kita paham.
Tapi proses pemahaman ini menurut saya tidak hanya cukup dibangun oleh pelatihan.
Tapi juga mungkin kepemimpinan-kepemimpinan di kelembagaan.
Kelembagaan bisa membangun paradigma baru yang dibawa oleh undang-undang ini.
Dan sejalan dengan meningkatnya pelaporan masyarakat, tentu publik atau APH sendiri banyak kemudian saya yakin belajar dari kasus-kasus yang dihadapi atau dibawa ke meja peradilan.
Dan hukum menjadi penting dalam pemahaman membawa kasus-kasus ini karena ya kita tetap bicara tindak pidana.
Itu kita bicara memprioritaskan meja hukum dalam mengadili perkara-perkara yang menyangkut kekerasan seksual.
Dan ini penting sekali kita mengedepankan hukum.
Dan hukum itu bisa membangun paradigma sekaligus perubahan sosial.
Ini yang kita harapkan dan kita paham.
Ini bukan kerja satu minggu ataupun satu tahun.
Tapi ini kerja transformatif.
Tapi sejalan dengan waktu, saya yakin ini akan menjadi lebih baik dalam penanganan.
Atau apa yang ingin kita
Mencapai penurunan tingkat kekerasan seksual terhadap perempuan dan anak.
Ataupun warga negara lainnya, termasuk juga laki-laki.
Baik, pelatihan dan sosialisasi harus terus dilakukan agar bisa membangun budaya dan mengubah budaya seperti tadi Bu Diah katakan.
Namun Pak Nahar, kami juga menunggu agar aturan turunan yang melengkapi UU TPKS ini bisa segera dirampungkan.
Sehingga lengkap UU TPKS-nya dan dapat diimplementasikan dengan baik di lapangan.
Deputi Bidang Perlindungan Khusus Anak Kementerian P3A Bapak Nahar dan juga anggota Komisi 8 DPR RI Budiah Pitaloka.
Telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom pada malam hari ini.